Sementara calon gubernur Basuki Cahayapurnama tidak ambil pusing dengan rencana demo besar-besaran pada 4 November mendatang.
Ia yakin aparat akan menyiapkan langkah antisipatif agar kondisi Jakarta tetap kondusif hingga waktu pemilihan pada Februari mendatang.
Ahok menyatakan aparat keamanan telah bersiaga menghadapi berbagai ancaman menyangkut isu keamanan di wilayah DKI Jakarta menjelang Pilkada 2017.
Salah satunya isu adanya potensi konflik dalam skala besar pada 4 November mendatang yang disebut melibatkan Ahok terkait dengan pernyataannya dalam kunjungan kerja di Kepulauan Seribu beberapa waktu lalu yang dianggap menistakan agama Islam.
Menanggapi hal ini, Ahok mengaku telah menjalani pemeriksaan dan kasusnya telah diselesaikan Bareskrim Mabes Polri.
Bahkan ia telah meminta maaf atas pernyataan yang disampaikannya dalam kunjungan kerja tersebut.
Saya kira kasus juga udah selesai, kita udah minta maaf, kita udah datang ke Bareskrim.
Silakan kalau yang berpihak nggak suka, kan pihak yang nggak suka juga punya pengacara, punya bagian hukum.
Minta aja berita acara pemeriksaan ke penyidik Bareskrim, buat apa merusak Jakarta gitu loh.